Nama Djarot Saiful Hidayat kembali ramai disorot dalam kontes pemilihan kepala daerah.
Setelah melaju di Pilkada DKI Jakarta bersama Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Jarod kali ini menjadi calon gubernur di Sumatera Utara.
Majunya Jarod di Pilkada Sumut menjadikan dirinya sebagai politikus syarat pengalaman di kontes pilkada.
Djarot juga memiliki pengalaman dua periode menjadi wali kota Blitar.
Lalu menjabat wakil gubernur dan gubernur DKI Jakarta.
Pengalaman inilah yang menjadikan nilai jual politikus asal Magelang ini.
Lebih dari itu, PDI Perjuangan sebagai partai tempat Jarod bernaung memiliki alasan lain.
Ibu Mega itu melihat Sumatera Utara ini kan daerah yang sangat strategis.
Sangat penting bagi Indonesia, terutama di dalam menghadapi AFTA, MEA.
Dengan potensi sumber daya alam yang luar biasa.
Kemudian disadari bahwa di Sumatera Utara ini dua gubernur.
Ini kan terkena masalah hukum.
Sehingga beliau berpikir siapa yang paling cocok untuk ditugaskan di sana.
Di dalam rangka memperbaiki sistem pengelolaan pemerintahan daerah di Sumatera Utara.
Pilihan PDI Perjuangan bukan tanpa resiko.
Selain tak punya pengalaman di Sumatera Utara,
Pencalonan dan sosialisasi Jarod sebagai kandidat gubernur di provinsi.
Berpenduduk lebih dari 13 juta orang ini bisa dikatakan jauh di belakang rivalnya.
Mantan Panglima Komando Strategis Angkatan Darat, Edi Rahmayadi.
Satu yang jadi persoalan saya kira memang ini elektabilitas di tingkat Provinsi Sumatera Utara.
Ya, saya kira ini juga harus jadi catatan tersendiri bagaimana Djarot bisa diterima.
Kehadiran beberapa hari dia di sini saya kira itu belum bisa dijadikan sebagai satu ukuran.
Kalau persoalan dukungan politik, demikian juga ekonomi.
Saya kira itu tidak jadi persoalan mudah bagi PDIP dan Pak Djarot untuk bisa mengumpulkan pendanaan dukungan itu.

dan saya kira ini adalah persoalan yang sangat penting

Koalisi Indonesia Hebat yang didengungkan dan dikuatkan oleh PDIP di Jakarta.
Ini di Sumatera Utara mudah bagi mereka untuk mendapat dukungan seperti itu.
Jadi secara ekonomi dan dukungan politik ini akan mudah.
Di Pilkada Sumut, Jarod akan berpasangan dengan pengusaha Sihar Sitorus.
Sihar dikenal sebagai putra dari konglomerat yang juga pernah menjadi politisi PDI Perjuangan, DL Sitorus.
Selain sukses di dunia bisnis dan memiliki latar
Belakang pendidikan yang mumpuni, dari faktor etnik.
Sihar adalah asli keturunan Batak, Sumatera Utara.
Simbol ini dinilai dapat menjembatani Djarot untuk lebih mengenal dan dekat dengan warga Sumut.
Ada simbol-simbol kekuatan-kekuatan tertentu yang ada di Sumatera Utara.
Dan berdasarkan pengalaman pilkada sebelumnya, termasuk yang di provinsi ya, di Sumatera Utara.
Saya kira ikatan-ikatan etnisitas, ikatan-ikatan agama ini akan menjadi sebuah pengikat yang cukup kuat.

sihar adalah sebuah pengikat yang cukup kuat
Persinggahan politik Jarod selanjutnya, pengalaman menempuh berkali-kali pentas pilkada.
Belum tentu membuat pertarungan di Sumut menjadi mudah.
Terlebih rivalnya, Edi Rahmayadi dan Musa Rajekshah adalah putra daerah Sumut.
Dan sudah memulai sosialisasinya lebih awal.
Namun mesti dipahami bahwa politik penuh dinamika bukanlah matematika. Selamat malam. Agenda
perubahan itu karena ada tantangan baru
Petualang Pilkada. Tahun ini ia kembali menjadi kandidat gubernur jauh dari tanah kelahirannya. Ini dia Djarot Saiful Hidayat. Selamat malam, Pak. Selamat malam. Sebelumnya kita melihat Pak Djarot.

Tidak. Bahkan mungkin akan kembali ke kampus atau ngurus partai saja begitu. Apa yang kemudian berubah dalam perhitungan Bapak?
Dan akhirnya muncul sebagai kandidat di Sumatera Utara. Sebetulnya perubahan itu karena ada tantangan.
Tokoh masyarakat di Sumut yang meminta kalau bisa saya bisa maju di Sumut. Karena Sumut.
Selama ini kan ya begitu-begitu saja.
Maka disampaikan seperti itu.
Saya sampaikan pada Ibu Mega.
Waduh, nanti dulu.
Saya akan test the water dulu.
Waktu itu Bapak sudah tidak menjabat lagi?
Sudah ada gubernur baru tentu saja.
Kegiatan waktu itu apa?
Apa yang Bapak rencanakan waktu itu?
Waktu itu saya akan menata.
Makanya saya sempat ditunjuk sebagai PLT.
Ketua DPD PD Perjuangan di Kalimantan Timur.
Saya sempat ke Kalimantan Timur untuk menata.
Pembenahan organisasi. Pembenahan organisasi.
Karena waktu itu sebentar lagi kita akan verifikasi partai politik.
Kami lagi konsentrasi di situ.
Begitu ada tantangan saya sampaikan.
Sama Ibu Mega.
Saya akan ke Sumut terlebih dahulu.

Ini lebih kepada tugas daripada keinginan Pak Jarod sendiri.
Sebetulnya kalau penugasan ya.
Tetapi saya juga harus bisa melihat medannya seperti apa.
Saya belum mau bicara soal di Sumut seperti apa.
Saya ingin tahu dulu.
Rencana awalnya Pak Jarod itu sebenarnya.
Akan tetap ada di PDI, akan.
PDI Perjuangan akan mengurusi organisasi, kira-kira begitu.
Akan ada rencana untuk nyalek lagi waktu itu?
Saya ditanya oleh.
Apakah setelah ini.
Jarod akan nyaleg lagi.
Karena saya merasa bahwa legislatif itu bukan makom saya.
Saya sudah diselamatkan oleh Tuhan dua kali.
Pertama, saya pernah menjadi anggota DPRD Jawa Timur.
Dan kemudian ditarik sebagai wali kota Blitar.
Padahal saya juga belum tahu Blitar.
Kemudian saya juga pernah menjadi anggota DPR RI.
Dan setelah itu ditugaskan sebagai wakil gubernur.
Sehingga waktu ditanya apakah saya masih tertarik di legislatif.
Saya bilang tidak, terima kasih.
Terus apa rencananya sebenarnya?
Waktu itu pertama kali kami ingin ngurusin partai.
Hanya ngurusi partai saja.
Bentuk partai, untuk membina partai.
Mengelola partai supaya lebih profesional.
Apalagi itu mau akan ada verifikasi partai politik.
Saya sampaikan kepada Ibu Mega memang.
Ranah saya, terus terang saja.
Kalau saya boleh memilih, ranah saya di eksekutif.
Mengapa tidak di legislatif?
Karena kalau eksekutif itu bisa langsung action.
Bisa langsung bukan sekedar mencari solusi.
Tapi melaksanakan solusi itu.
Sehingga persoalan persoalan di lapangan itu langsung bisa kita selesaikan.
Ini yang aku suka.
Kalau legislatif kan lebih banyak kebijakan.
Karena itu saya lebih banyak berguna di eksekutif.
Saya di perguruan tinggi sebagai pejabat di perguruan tinggi.
Hampir 10 tahun.
Mulai dari wakil dekan.
Dekan sampai dengan wakil rektor.
Saya di wali kota 10 tahun.
Di DKI kurang lebih 2,5 tahun.
Itu semua eksekutor ya?
Jadi setelah dikatakan.
Itu terkejut nggak Bapak?
Tiba-tiba sumut begitu?
Itu out of the blue atau pernah ditimbang-timbang kayaknya Sumut?
Saya sampaikan terus terang waktu itu.
Saya sudah pernah ke Sumut.
Saya pernah keliling ke Medan dan sekitarnya.
Tapi saya belum pernah ketika.
Kabupaten kota di Sumut.
Maka dari itu.
Saya akan test the water dulu.
Begitu saya melihat dari sejarah gitu ya.
Memang di Sumut itu tingkat partisipasinya itu rendah.
Memilih eksekutif ya.
Baik itu bupati, wali kota maupun gubernur.
Ini saya harus cari tahu kenapa.
Makanya saya datang ke sono.
Sambutannya sangat bagus.
Luar biasa dan mereka mengharapkan betul.
Apa yang mereka harapkan?
Ada gairah baru.
Begitu saya datang ke sono.
Itu di akhir-akhir Desember.
Saya belum memberikan keputusan.
Baru setelah saya datang dari Sumut.
Melihat aspirasi seperti itu.
Antusias seperti itu.
Saya balik ke Jakarta, saya sampaikan kepada Ibu Mega.
Itu artinya Bapak belum ngetes secara ilmiah.
Melalui survei apakah memang Bapak qualified?
Bagaimana tingkat popularitas, elektabilitas itu belum?
Jadi hanya sekedar datang, melihat, dirasakan, didengar.

Apa namanya dirasakan begitu ya.
Saya pikir lebih konkret ya.
Karena saya bisa langsung ketemu dengan warga.
Baik di pasar maupun di warung warung kopi.
Waktu beli durian.
Waktu saya jalan-jalan ya.
Jadi Bapak datang ke sana langsung bersentuhan dengan mereka?
Nggak ketemu sama elit, misalnya pimpinan PDI Perjuangan.
Saya di sana dijemput memang oleh teman-teman PDI.
Di sana dijemput.
Setelah itu saya mau makan durian.
Saya makan durian, tidur.
Dan baru besok paginya saya jalan.
Waktu ngopi dan makan durian sudah ada yang kenali?
Ya, kalau di Medan alhamdulillah rata-rata kenal.
Bahkan yang paling histeris itu adalah.
Yang anak muda-muda.
Dia bilang begini.
Kalau Bapak maju di sini.
Kami tidak golput lagi, kami akan pilih.
Selalu saya sebagai seperti itu.
Anak muda-muda ini.
Ibu-ibu juga seperti itu.
Orang penjual duriannya bukan yang punya ya.
Yang apa ya, bukan taukenya, bukan taukenya ya.
Mereka yang melayani itu dia bilang.
Pak, dua kali pemilihan gubernur, saya nggak pernah nyoblos.
Tapi kalau Pak Jarod masuk ke sini, kami akan nyoblos.
Ini berarti kan ada kegairahan baru.
Dan ini tantangan baru.
Dan begitu melihat Sumut.
Bahwa daerah ini sebetulnya sangat potensial.
Tetapi tidak terurus dengan baik.
Nah, itu juga kemudian yang jadi pertanyaan orang.
Jarod ini gagal.
Di.
Jakarta terus berusaha untuk cari tempat lain.
Kayaknya ya kenapa pada akhirnya saya menggunakan istilah petualang politik itu.
Karena ada tanggapan miring seperti itu.
Ini kekuasaan yang dikejar ini.
Begini, pertanyaannya adalah.
Kalau kita mendapatkan kekuasaan.
Kekuasaannya itu untuk apa?
Kami akan mendapatkan kekuasaan.
Begitu kita mendapatkan kekuasaan.
Kekuasaan itu dalam hati kita.
Nawaitu kita digunakan untuk apa?
Sepanjang kekuasaan itu.
Akan kita gunakan untuk bisa.
Menyelesaikan berbagai macam persoalan.
Meringankan beban mereka.
Apa ada yang salah?
Terus terang saja saya punya pengalaman.
Saya punya track record, saya juga punya kompetensi.
Kami sudah membuktikan.
Sehingga dalam benak saya itu, apa yang sudah kami kerjakan, yang baik-baik ini akan bisa kita terapkan di Sumatera Utara.
Intinya Bapak sudah datang ke sana, testing the water berlangsung satu minggu?
Kira-kira hampir satu minggu. Satu minggu.
Terus kembali ke Jakarta, lapor ke Bu Mega.
Ya, kami sampaikan.
Terus akhirnya Bapak memutuskan untuk ya saya maju.
Ini kan artinya secara historis nggak ada hubungannya.
Secara emosional juga nggak ada hubungannya.
Kenapa kemudian akhirnya iya saya maju?
Saya ingin membuktikan, kita semua ingin membuktikan ya semangat keindonesiaan kita.
Bahwa Sumut itu adalah daerah yang terbuka.
Dia bisa menerima siapa saja.
Dan tidak homogen sebenarnya.
Sehingga kalau saya misalkan diterima oleh warga sana dengan baik, berarti keindonesiaan kita sudah tuntas.
Saya adalah orang Indonesia.
Yang berhak wajib mengabdikan diri saya.
Untuk membangun seluruh wilayah di negara kesatuan Republik Indonesia.
Sepanjang itu sesuai dengan konstitusi.
Pak Edi sama Pak Musa Rajekshah ya, itu sudah 2 tahun lebih.
Saya keliling Sumut, aduh, gambar beliau itu gede-gede sampai ke gunung-gunung.
Jaraknya dekat lagi, rapi lagi.
Ya, zamannya Jarod, Sihar itu kan masih jarang.
Hanya baru-baru ini aja.
Bagi sebagian orang perhitungan apa pun itu sebenarnya kesannya ya bisa saja dicari alasannya.
Sebagian orang yang tentu saja menganalisis Bapak hadir di Sumut menghitung karena PDI Perjuangan kepepet.
Nggak ada calon lagi yang bisa dijual di sana.
Karena sedianya Pak Sihar yang dari awal yang sudah siap PDI Perjuangan usung begitu.
Tapi kemudian gagal dikawinkan dengan kandidat yang lain.
Karena itu pada akhirnya pilihan.
Terakhir ada di Pak Jarod yang mumpung orang masih ingat dan popularitasnya tidak hanya terukur secara lokal di DKI Jakarta tapi juga nasional.
Pola pikirnya berbeda.
Bukan masalah kepepet.
Itu PDI Perjuangan, kami memandang bahwa Sumut adalah provinsi yang strategis.
Itu yang disampaikan oleh Ibu Mega ke saya.
Karena Sumut itu wilayah yang sangat strategis.
Jelasin bahwa Sumut itu berada ada Selat Malaka, ada Lautan Hindia.
Sebentar lagi kita masuk AFTA.
Kita sudah masuk MEA.
Maka Sumut itu sebetulnya daerah terdepan, wilayah terdepan Indonesia untuk menghadapi AFTA.
Dengan berbagai macam sumber daya alam dan manusia yang dimiliki Sumut.
Kita bisa menjadi pemenang di dalam persaingan.
Persaingan kita bukan hanya persaingan sesama warga kita.
Persaingan kita ke depan adalah persaingan dengan negara-negara lain.
Inilah letak strategis dari Sumatera Utara.
Yang kedua, ini dari saya kalau ini.
Saya melihat begitu masuk ke sana, Sumut ini kalau nggak dijaga betul rawan.
Ya, arus.
Terutama kapal laut gitu ya, bisa mudah leluasa keluar masuk Sumut.
Yang berbahaya adalah narkoba.
Narkoba bisa masuk ke sana.
Makanya Sumut ini harus kita benahi betul.
Sumber daya manusianya supaya betul-betul menjadi daerah terdepan Indonesia, bentengnya Indonesia ke depan.
Yang ketiga, Sumut strategis karena dikeliling oleh daerah yang cukup kaya juga.
Di bawah ada Sumatera Barat dan Riau, di atasnya ada Aceh.
Sehingga Sumut bisa menjadi motor penggerak wilayah sekitarnya.
Jadi bukan hanya sekedar PDI Perjuangan kepepet.
PDI Perjuangan menganggap bahwa Sumut ini daerah yang sangat strategis.
Saya juga seperti itu.
Pertanyaan selanjutnya, mau apa Jarod di Sumut?
Bukan orang Sumatera Utara, sudah pasti.
Nggak punya, saya rasa nggak punya saudara di Sumatera Utara.
Nah, ini menarik.
Saya ditanya, bukan kau saja yang tanya ya.
Banyak orang tanya ke saya.
Dia bilang, Mas Djarot punya saudara nggak di Sumut?
Waktu itu saya sampaikan dengan rasa pede.
Saya punya banyak saudara di Sumut.
Begitu saya masuk ke sana, banyak sudah di Sumut.
Saya diterima di hampir semua marga.
Dan mereka itu saudara saya.
Saya diterima di warga Melayu.
Apalagi warga Jawa.
Juga saudara saya.
Tapi secara harfiah nggak punya saudara di sana?
Kalau biologis diurut terus sampai ke Nabi Adam, Ibu Hawa ya punya dong.
Tapi kalau secara anu.
Soalnya kan begini, orang selalu melihat bahwa ini kan bukan putra daerah.
Nggak ngerti apa-apa juga Sumatera Utara.
Putra daerah, bukan keturunan Sumatera Utara.
Nggak mengerti, nggak pernah menghirup hidup tidur makan minum yang cukup panjang di Sumatera Utara.
Sehingga bisa memahami apa yang dibutuhkan oleh Sumatera.
Ya, di dalam demokrasi, apalagi pilkada ini ya.
Kami ingin tantangannya adalah.
Antara putra asli daerah dan putra Indonesia.
Itu bisa kita selesaikan di Sumut.
Sama seperti ketika saya di Blitar, saya bukan putra Blitar asli.
Tapi saya bisa diterima di sana.
Sampai dengan hari ini.
Saya punya hubungan historis dan hubungan kebatinan yang tinggi.
Semua juga seperti itu.
Jadi tidak relevan menurut Pak Jarod, tidak.
Kalau menurut saya enggak.
Di dalam memilih pemimpin di daerah, ya itu harusnya ukurannya yang konkret.
apakah dia punya kompetensi atau tidak
Apakah dia punya kompetensi atau tidak.
Dia punya kapasitas atau tidak.
Dia punya pengalaman atau tidak.
Dia punya integritas dan bisa diandalkan atau tidak.
Dia punya integritas moral, jujur atau tidak.
Bukan dari mana asal usulmu, sudah selesai, Vino.
Itu sudah selesai tahun 28 Sumpah Pemuda.
Oke, pertanyaan selanjutnya, Bapak tahu Sumatera Utara kebutuhannya apa?
Wah.
Kalau itu kan cepat bisa kita belajari.
Begitu saya ke sana, ya saya banyak tahu dong.
Saya lihat infrastruktur tidak bagus.
Pendidikan sudah bagus.
Tapi mereka-mereka yang ingin melanjutkan ke perguruan tinggi.
Bisa kita masukkan kartu Sumut Pintar.
Kesehatan ya itu juga kurang.
Karena banyak mereka mengeluh.
Faktor biaya mahal.
Oleh sebab itu mereka nggak mampu, kan bisa kita masukkan BPJS.
Sumber daya alam luar biasa.
Tapi harga jatuh.
Saya ke pasar, saya tanya harga jambu.
Aduh, minta ampun.
Ini kan bisa ditingkatkan.
Stadion bertaraf internasional belum ada di sana.
Makanya kami akan bangun ya satu stadion ya.
Seperti Gelora Bung Karno begitu ya.
Bukan hanya sepak bola doang.
Tapi juga semua cabang olahraga bisa masuk ke situ.
Termasuk juga bisa digunakan untuk mais ya.
Itu bisa di situ juga.
Masih belum punya.
Ini persoalan-persoalan konkret.
Persoalan tanah juga masih banyak di sana.
Ini juga harus kita selesaikan.
Apalagi persoalan tentang pelayanan birokrasi.
Ini juga harus kita selesaikan juga.
Kalau masalah persoalan lo ya.
Soal Sumut itu ya.
Birokrasi itu soal seumut itu.
Hasil survei yang kami dapat menunjukkan posisi Bapak.
Tidak lebih baik dari pasangan yang lain.
Ya kenapa bagus?
Saya kan baru masuk di sana satu bulan.
Nah, Pak Edi sama Pak Musa Rajekshah ya.
Itu sudah 2 tahun lebih.
Saya keliling Sumut, aduh.
Gambar beliau itu gede-gede sampai ke gunung-gunung ada itu.
Jaraknya dekat lagi, rapi lagi.
Ya, gambarnya Jarod, Sihar itu kan masih jarang.
Hanya baru-baru ini aja.
Bapak yakin bisa mengejar ketertinggalan itu?
Suatu saat akan.
Ini kan hanya hitungan bulanan saja ini.
Ya, 4 bulan ke depan.
Saya baru satu bulan.
Pasti akan naik.
Naik pelan-pelan itu pastilah.
Saya betul-betul itu akan terapkan tuh peribahasa.
Nah, itu harusnya.
Kalau kita bekerja maksimal, sepenuh hati.
Kita akan bisa berhasil.
TNI Polri tolonglah yang netral gitu loh.
Aman kalau begitu.
Sampai sejauh ini masih kelihatan netral?
Wah, jangan saya yang ini.
Meskipun saya tahu di lapangan lah.
Bapak lebih banyak ketemu warga apa ketemu elit di sana?
Ya ini, saya ketemu warga, ternyata dia guru madrasah.
Dia sampaikan, "Pak, kami ini cuma dapat gaji 200 ribu, Pak.
Yang benar, betul, Pak.
Makanya Bapak harus jadi gubernur.
Kami akan berikan insentif.
Ada uangnya. Kalau Jakarta kan banyak uangnya.
Wilayahnya lebih besar dari Jakarta.
Angkanya tidak lebih besar dari Jakarta.
Anda harus ingat bahwa di sana itu daerah otonom.
Itu ada di kabupaten kota.
Ya, sudah banyak yang dihandle oleh kabupaten kota.
Tinggal pemerintah provinsi untuk memberikan penguatan.
Ketika kita sudah bisa bergandengan sinergi sama kabupaten kota, selesai.
Ya, kami bisa kasih insentif dong.
Tapi saya bilang insentif itu tidak bisa cash, tidak bisa tunai.
Kami akan datang.
Ya, kita akan transfer melalui perbankan.
Kami belum punya nomor rekening.
Kita bukan punya Bank Sumut.
Jadi transfer langsung.
Ini akan membantu untuk para guru-guru kita.
Masih banyak yang kita kerjakan.
Inilah kalau kita ketemu sama warga.
Kemarin saya ke pasar Petisah.
Pedagang juga begitu.
Pak, pasalnya begini, begini, begini.
Ya, kita akan perbaiki.
Kami akan bantu.
Pemkot Medan misalnya.
Termasuk kami juga bisa untuk menarik program-program dari pemerintah pusat ke Sorong.
Ingat loh bahwa jalan tol sudah diresmikan oleh Pak Jokowi.
Kemudian Bandara Internasional Silangit.
Kemudian pelabuhan juga.
Maka harus ada keterikatan yang sinergis antara pemerintah provinsi, kabupaten, dan kota.
Pak, kita kan tahu bersama bahwa tingkat pemilih di Sumatera Utara itu rendah sekali.
Apa yang bisa Bapak harapkan dari warga yang enggan sudah memilih Pertanyaannya sekarang pimpinannya karena sudah terlalu sering kecewa barangkali?
Pertanyaan sekarang, mengapa mereka enggan?
Karena mereka nggak percaya.
Dengan yang ditawarkan, yang ada.
Karena tersangkut persoalan hukum.
Begitu masuk figur baru, ada harapan baru.
Yang sudah terbukti di Blitar, di DKI itu ada gairah baru.
Dan saya yakin ya, tingkat partisipasi nanti akan cukup tinggi.
Ini harusnya Itu janji tinggi sekali.
Harusnya yang berterima kasih itu KPU dong.
Jadi Bapak datang ke sana untuk jadi endorser KPU.
Tapi kan orang juga melihat Bapak gagal di DKI Jakarta.
Ini sejarah, bukan.
Gagalnya seperti apa?
Tingkat kepuasan ya warga DKI pada pemerintahan kita tinggi.
Ini dalam sejarah.
Tingkat kepuasan tinggi, tetapi kita suara nggak cukup.
Karena faktor-faktor X yang saya tahu nggak usah diungkap di sini lah.
Semua orang mengakui.
Mana dikatakan gagal?
Ya tidak terpilih lah.
Gagal itu artinya tidak terpilih.
Tapi kalau melihat kinerja, gagal nggak?
Jadi itu sudah cukup buat Bapak?
Kalau itu diterapkan di sana dan ada perubahan yang signifikan di sana.
Jadi tidak terpilihnya, saya memodifikasi istilah gagal dengan.
Tidak terpilihnya Ahok Jarot di DKI tidak akan membawa psikologi inferioritas kepada Bapak di Sumut.
Justru ini menambah semangat kita.
Justru akan kita buktikan bahwa di Sumut kita mampu.
Bahwa warga di Sumut akan bisa lebih menerima satu figur baru, satu perubahan besar di sana.
Pak JR Saragih karena satu dan lain hal dinyatakan gugur oleh KPU walaupun sekarang masih banding dan sedang berproses.
Katakanlah as is, ceteris paribus, tidak ada perubahan apa-apa, hanya ada dua pasang.
Pak Edi dan Pak Jarod akan head to head.
Ini pada akhirnya orang kemudian ngelihat ini sama kayak Jakarta putaran kedua.
Apakah ada antisipasi yang harus dilakukan?
Apakah kondisi di Jakarta
Akan tercipta juga di Sumatera Utara dengan segala drama dan cerita ceritanya?
Sumut itu tadi lebih heterogen.
Jakarta kan juga sangat heterogen.
Yang kedua, Sumut itu lebih toleran.
Karena satu keluarga dari sisi agama itu bisa bermacam-macam.
Saya tahu lah.
Karena mereka cerita sendiri.
Yang ketiga, Sumut itu wilayahnya luas.
Kalau Jakarta kan terkonsentrasi.
Nggak akan jadi dikotomi yang sangat ekstrim nanti akhirnya.
Enggak lah, biasa-biasa saja.
Wacana point of interest diekspor dari DKI ke Sumut karena ada Jarod di situ mungkin?
Kalau ada juga kecil.
Tidak, biarin aja.
Sudah mulai ada?
Saya masih belum melihat.
Ya mudah-mudahan nggak ada lah.
Yang tidak baik, tidak baik, janganlah.
Marilah kita tanamkan yang baik-baik aja lah.
Damai-damai aja lah.
Dan.
Tidak mengantisipasi itu?
Kan ada TNI Polri.
Makanya aku minta betul.
TNI Polri tolonglah yang netral gitu loh.
Aman kalau begitu.
Sampai sejauh ini masih kelihatan netral?
Meskipun saya tahu di lapangan lah.
Tapi saya sekali lagi minta.
Pak Jokowi sebagai panglima tertinggi bilang di Cilangkap.
TNI, Polri, saya minta netral.
Pak Jokowi kan panglima tertinggi toh.
Saya minta lah.
Marilah kita jaga.
Supaya betul-betul berjalan netral.
Sehingga pesta demokrasi betul betul pesta dan fair gitu loh.
Walaupun tidak terdengar enak ya.
Tapi ini adalah realitas yang terjadi dalam politik Indonesia.
Sumatera Utara adalah.
Salah satu provinsi yang besar.
Kotanya adalah kota ketiga di Indonesia setelah Jakarta dan Surabaya.
Otomatis kebutuhannya juga relatif lebih besar daripada provinsi-provinsi lain.
Dengan jumlah pemilih kira-kira 11 juta.
Bapak kan baru jadi celung satu bulan.
Nggak siap-siap bertahun-tahun untuk ngumpulin dana.
Kalau di PD Perjuangan sih gotong royong aja.
Tentunya dengan gotong royong semuanya jadi ringan.
Yang kedua, alhamdulillah di sana telah tumbuh banyak relawan.
Walaupun baru satu bulan sudah ada relawan.
Relawan lebih dari 100.
Kalau dihitung-hitung berapa jumlah anggota relawannya?
Saya nggak bisa menghitung, kemarin ketemu aja.
Itu baru di.
Masing-masing kelompok relawan dibatasi 3 orang di satu tempat itu sudah 1.500.
masing masing kelompok relawan itu dibatasi tiga orang
Relawan itu kan biasanya juga berharap ada logistik dari yang nyalon.
Saya sampaikan juga, kalau Anda relawan namanya aja relawan.
Harus banyak rela.
Dan bekerja dengan ikhlas untuk satu tujuan cita-cita.
Bagaimana bikin Sumut berubah.
Jadi lebih baik begitu.
Dan kemudian saya sampaikan pola kampanye kita ya.
Sederhana aja lah.
Lebih banyak aku aja yang datengin.
Lebih murah, enak.
Nggak usah banyak-banyak, nggak usah pakai panggung gede-gede.
Iya, kalaupun nggak ada nggak dengan Pak Jarod, Pak.
Sihar kita tahu lah sepak terjangnya seperti apa.
Boleh tahu nggak kita angka yang disiapkan berapa budgetnya?
Kalau kami sih ya paling enggak 50-an lah.
M. Cukup untuk Sumatera Utara itu?
Insya Allah cukup lah.
Terutama untuk merawat saksi ya.
Saksi, pelatihan dan sebagainya.
Kalau atribut itu kan dari KPU.
Memang kami boleh menambah begitu ya.
Tapi kalau sudah terbantu dengan KPU.
Kalau istilah orang Sumut, cengkuneknya, Pak.
Cungkunenya kan banyak, Pak.
Ada sembako, ada apa namanya kalender, kaos.
Kalender, kaos, banyak dari relawan.
Stiker juga banyak dari relawan.
Bahkan sudah saya dibikinin kopi.
Kopi celup jos dari relawan.
Jos itu singkatan dari Jarod.
Dibuatkan oleh relawan.
35%. Itu kan juga kita bicara soal apa namanya sara juga, soal suku juga.
Kan kita tahu di atas kertas Bapak didukung partai besar, tapi cuma berdua kan.
Sementara yang lain ngumpul semua di pasangan Pak.
Mesin partai PDI Perjuangan harus digenjot untuk kemudian bisa mengimbangi partai-partai lain. Gitu.
Mana yang lebih dikuatkan?
Dan bagaimana polanya?
Mesin partai dan relawan.
Lebih baik saya berkoalisi dengan rakyat aja lah.
Karena pemilihnya kan juga rakyat.
Jadi lebih baik sama rakyat aja lah, bukan sama sekedar elitnya.
Karena milih rakyat.
Jadi saya nggak khawatir, nggak apa-apa.
Biasa. Dulu di Jakarta.
Mesin partai bisa diandalkan?
Di Sumut? Selama ini sampai saat ini.
Justru yang ini mesin partai.
Apalagi kemarin habis mendeklar gitu ya.
Mencalonkan Pak Jokowi.
Capres dari PD Perjuangan.
Pak Jarod sudah pernah.
Bertemu langsung dengan Pak Edi?
Ya ngobrol. Masa ketemu nggak ngobrol?
Artinya ngobrol panjang itu setelah atau sebelum pencalonan?
Pak Edi itu teman saya.
Sebelum pencalonan berarti sudah pernah.
Ya sudah dong, beliau Pangkostrad.
Saya gubernur di sini, wakil gubernur.
Ya ketemu teman.
Di sana juga ketemu.
Nggak ada apa-apa, biasa lah.
Atau lebih banyak diskusi yang bukan.
Diskusi antar seorang teman aja lah.
Membahas soal bagaimana kita.
Sepakat untuk menjalankan.
Pilkada dan kemudian.
Kampanye dan kemudian pilkada yang damai.
Kan sudah ada.
Kita tahu semua itu kan.
Selebrasi kan, itu kan sifatnya.
Harusnya begitu toh semuanya.
Kalau saya melihat sebaiknya jangan sekedar.
Kita buktikan dong.
Bahwa harus damai.
Kan itu isinya.
Politik uang kita harus.
Juga menolak politisasi SARA.
Kan cuma begitu kan.
Nah, coba dilihat aja di lapangan.
Siapa yang konsisten, gitu aja biar warga bisa menilai.
Tapi begini, bolak-balik kan.
Kita juga dengar Pak Jarod.
Datang ke sana karena yakin sekali.
Yang beretnis Jawa.
Itu kan juga kita bicara soal.
Sara juga, soal suku juga.
Besar di Jawa Timur.
Karo, besar di Jakarta.
Wajar, masing-masing punya identitas.
Dan itu tidak bisa dihilangkan?
Ya, itu melekat.
Dengan kau itu saudara.
Makanya jangan kita.
Yang terlalu berlebih-lebihan.
Iya, saya orang Jawa.
Saya juga dekat sama orang Batak, orang Melayu, orang Aceh, orang Minang.
Bisa diterima, artinya selama ini kan orang berpikir.
Jarod itu ngandalnya mengandalkan.
Etnis Jawa, yang lain-lain kan banyak.
Ada Melayu, ada Nias, ada Batak.
Ada lima. Diterima semua.
Semua suku itu sahabat Jarod.
Betul lah. Sahut.
Jarod punya semua suku.
Satu rasa, satu cita-cita.
Nggak ada kesan.
Terlihat jauh gitu.
Di sana malah ada Tionghoa, ada Tamil.
Ada India, ya nggak?
Ada juga Pakistan.
Semua saudara kami.
Tidak ada masalah.
Jadi bukan soal.
Meyakinkan, ya seperti saya katakan.
Ini kan nggak bisa dihindari.
Kita berpikir linier seperti ini.
Bapak bukan asal sana, bukan orang.
Ya kita tawarin program aja lah.
Kita tawarin program, kami punya rencana, bla.
Apa sih yang paling bombastis kalau boleh dibagi, Pak?
Semua gubernur sebelumnya.
Karena kan biasanya kan yang namanya.
Pendidikan yang baik.
Birokrasi yang lebih lancar.
Kesehatan dan lain sebagainya.
Saya akan merubah mindset birokrasi.
Kita defisit keteladanan.
Mindset itu pola pikir, mentalnya.
Untuk bisa betul-betul melayani.
Kita itu pelayan.
Pemimpin itu pelayan.
Pemimpin itu pelayan.
Rajanya siapa? Rakyat.
Mindset itu harus dirubah.
Pungli-pungli tidak boleh lagi.
Itu yang terjadi.
Yang Bapak lihat di Sumut? Ya.
Diidentikan semua urusan mesti uang tunai.
Ya kembali lagi kalau misalnya kita lihat.
Jakarta, kita bisa acungi jempol.
Apa yang dilakukan oleh Pak Ahok dan Pak Jarod.
Soal apa mengubah mindset itu.
Tapi kan syaratnya begini juga.
Ada yang namanya tunjangan.
Dan tunjangan itu dari APBD.
Angka APBD Jakarta sama Sumatera Utara.
Apakah mungkin kemudian itu
TKD harus kita rubah.
Tetapi dengan catatan.
Kan setiap ada kegiatan itu ada honorarium nih. Ya.
Bikin ini, bikin jembatan.
Honorarium, pimpro sekian.
Setiap akhir tahun tanda tangan.
Jadi masing-masing pegawai ada indikatornya.
Datang telat dipotong.
Mereka yang rajin.
Tentu saja mendapatkan TKD yang lebih besar.
Itu bisa diterapkan di Sumut dengan.
Kenapa tidak bisa? Budget yang ada.
Sekali lagi pertanyaannya, Bapak kan hanya didukung oleh partai yang tidak terlalu banyak.
Kalau misalnya Bapak terpilih.
Dan kita sudah punya pengalaman di Jakarta.
Eksekutif itu bisa mandek.
Koalisi yang diawali gitu.
Bagaimana kemudian Bapak mengantisipasi itu?
Ya tinggal komunikasi aja yang baik.
Kita lurus saja sesuai aturan.
Sekarang anggota DPRD.
Yang masuk asrama.
Ya, betul nggak?
Bukan sama hotel Prodeo berapa orang?
Apa mau seperti itu?
Pak Jarod ini kan sama Pak Sihar.
Sama seperti kebanyakan pasangan.
Nggak pernah ketemu.
Nongkrong bareng sebelumnya gitu.
Mungkin pernah berkenalan.
Pernah bertegur sapa beberapa kali, saya nggak tahu.
Tapi yang jelas nggak akrab.
jadi itu yang paling menarik
Komunikasi dengan kawan-kawan di Medan?
Dibangun dalam bentuk apa?
Tatap muka atau misalnya.
Banyak menggunakan teknologi.
Bagaimana dengan penggunaan sosial media?
Karena sosial media adalah salah satu kontribusi.
Bagaimana riuh rendahnya DKI Jakarta?
Semua cara komunikasi kita terapkan.
Sosial media iya.
Sebanyak mungkin yang kita jangkau lah.
Karakternya berbeda, Pak, pemilih DKI Jakarta.
Karakter masyarakatnya di Medan, di Sumut itu lebih ekspresif ya.
Hampir sama sih, tapi dia lebih.
Hitam putih ya.
Dan berani terus terang.
Itu yang aku suka.
Kan gitu kan.
Nah, terus kemudian egaliter.
Kalau di Jawa itu kan bahasa itu kan ada tingkatannya ya.
Kalau di sana kan nggak ada.
Batak apa ada?
Bahkan saya ketemu sama orang Jawa di sana.
Jadi Romo Inggil nggak?
Artinya lebih apa ya? Lebih familiar gitu ya.
Pak, kita bicara soal Sumatera Utara cukup panjang dan kita sudah pahami.
Tapi izinkan saya untuk bertanya sedikit soal Pak Ahok.
Pak Ahok ini kan nggak pernah bisa.
Namanya kita akan ingat selalu sampai ke depan nanti.
Pak Ahok rencananya akan mengajukan PK.
Sempat komunikasi dengan Pak Ahok soal itu?
Saya ketemu Pak Ahok terakhir agak lama ya.
Karena saya lagi sibuk di Sumatera Utara.
Tapi beliau tahu Bapak mencalonkan dan komunikasi dengan.
Apa yang dia sampaikan?
Ya, beliau dorong.
Dia bilang, ya emang harus diperbaiki Sumut.
Karena dia juga mau maju di Sumut kan waktu itu.
Melalui jalur independen.
Dia harus bangun.
Jadi terapkan aja Mas yang baik-baik di Jakarta.
Itu kalau bisa diterapkan di Sumut itu akan bagus.
Karena potensinya bla bla bla bla gitu ya.
Tapi untuk masalah ini PK dan sebagainya nggak.
Nggak ada komunikasi?
Nah, menurut Bapak aja setelah mengajukan PK dan sidang pertamanya minggu ini sudah berlangsung.
Apa yang.
Menjadi pendapat Bapak soal itu?
Ya, Pak Ahok juga boleh dong menggunakan hak.
Konstitusinya untuk mendapatkan keadilan di dalam hukum.
Kebenaran dalam hukum.
Untuk bisa merehabilitasi namanya.
Meskipun dia sudah ditahan.
Ya toh, berikanlah kesempatan.
Maka kalau saya hanya bisa berdoa supaya hakim, jaksa itu betul-betul memberikan keputusan yang adil.
Betul-betul itu sesuai dengan nuraninya.
Bukan karena kegaduhan di luar.
Tapi betul-betul jernih.
Sehingga dengan cara seperti itu maka keadilan dan kebenaran itu bisa terwujud.
Janganlah kebencian kita kepada seseorang.
Kita tidak adil.
Kemudian kita tidak adil.
Itu aja harapan saya.
Banyak orang yang menduga bahwa ini dilakukan sebagai ancang-ancang untuk maju kembali dalam kancah politik.
Waktu diskusi sama saya, tidak.
Bahkan Pak Ahok bilang dia akan nanti dagang aja, usaha aja.
Jadi.
Sinyalemen bahwa akan maju sebagai cawapres apa.
Jadi cawapres, jadi gubernur aja.
Seperti ini gaduhnya.
Tentu saja kan masing-masing orang punya apa namanya ya pengalaman sendiri-sendiri.
Dia tahu juga lah pengalaman seperti itu.
Dan saya betul-betul sangat tidak yakin dan tidak percaya.
Kalaupun dia maju ada isu nggak sebenarnya menurut Bapak?
Ya artinya ada masalah nggak sebenarnya kalau dia maju?
Kalau sebagai warga negara dan itu secara konstitusi.
Nggak ada larangan?
Tapi kan beliau juga punya pengalaman pribadi.
Dia juga punya hak.
Oke, saya akan di usaha aja.
Waktu terakhir ngomong sama saya begitu juga.
Usaha aja lah, dagang aja lah.
Mas Caca yang masuk politik.
Ini kan sama Pak Sihar sama seperti kebanyakan pasangan.
Nggak pernah ketemu main bareng, nongkrong bareng sebelumnya gitu.
Mungkin pernah berkenalan, pernah bertegur sapa beberapa kali, saya nggak tahu.
Tapi yang jelas nggak akrab.
Tapi kemudian maju bersama.
Karena sistem yang memungkinkan hal itu terjadi di pilkada kita.
Bagaimana kemudian membaginya?
Kalau kita lihat waktu zaman Pak Ahok dan Pak Jarod menjadi calon.
Kayaknya lancar-lancar aja.
Ada beberapa riak sih sempat apa.
Membagi apa maksudnya?
Ya membagi, bagaimana pembagian itu.
Karena kan kita nggak mau pada akhirnya kalaupun jadi.
Oh, pembagian pekerjaan.
Terus di tengah jalan akhirnya berpisah.
Masing-masing.
Saya tidak punya pengalaman seperti itu.
Saya jadi wali kota 10 tahun juga bagus-bagus saja.
Saya dengan Pak Ahok juga bagus-bagus saja.
Saya udah bilang sama Pak Sihar.
Meskipun saya intensif baru berapa bulan ya.
Ketemu bukan hanya dengan Pak Sihar.
Tapi dengan istrinya, dengan anaknya, dengan keluarganya ya.
Sudah sangat akrab.
Bukan hanya saya.
Istri saya juga akrab sama istrinya Pak Sihar.
Karena saya anggap sebagai satu keluarga.
Dia punya pengalaman sekolah.
Dia punya pengalaman sebagai entrepreneur.
Sekolah di Amerika, sekolah di Inggris.
Saya bilang sekarang waktunya bagi Lesihar untuk bisa mendharma baktikan kemampuanmu.
Kapasitasmu, pengalamanmu untuk membangun Sumatera Utara.
Ini kesempatan bagi Lesiar.
Terus yang kedua, bagaimana kita bagi?
Saya bilang untuk persoalan persoalan yang menyangkut masalah perekonomian.
Itu kau harus bangun.
Saya hanya nanti konsentrasi untuk menata birokrasi.
Tapi untuk bidang perekonomian, kau.
Dan itu bisa diterima?
Ya terima kasih, senang.
Karena memang untuk pemerintahan aku yang punya pengalaman.
Tapi untuk bidang perekonomian, investasi dan sebagainya.
Dia punya pengalaman.
Termasuk olahraga, dia punya pengalaman.
Makanya kita akan bagi seperti itu.
Tidak ada masalah.
Enak banget kok.
Dan itu yakin sekali nggak akan kemudian berujung pada perceraian di tengah jalan ya?
Kalau misalnya Anda terpilih berdua nanti.
Insya Allah nggak akan. Oke.
Karena bagi saya itu sudah, kalau sudah seperti itu.
Pak Jarod, terima kasih atas waktunya dan sukses untuk apa pun yang diperjuangkan di Sumatera Utara.
Kita lihat bagaimana nanti pertarungan di Sumatera Utara di bulan-bulan ke depan ya.
Dan masih sering balik ke Jakarta, anak-anak di Jakarta sampai sekarang ya?
Anak-anak di Jakarta.
Ibu juga kadang-kadang menemani atau gimana?
Ibu kadang-kadang di Jakarta, tapi sering kali nemani saya di Sumut.
pak jarod terima kasih atas waktu
Dan inilah akhir dari.
Jumpa kita di AFD Now.
Kita akan jumpa lagi minggu depan.